Kasus kematian unggas akibat flu burung bukan kali ini saja terjadi di Indonesia.
Bahkan pada tahun 2005 lalu, kasus virus flu burung bahkan sampai menimbulkan korban jiwa.
Saya ajak Anda untuk melihat data pada tahun 2003 karena di tahun ini adalah tahun pertama.
Ya, data tahun 2003, tahun ini adalah tahun pertama kasus virus flu burung muncul di Indonesia.
Virus ini pertama kali terdeteksi di Provinsi Jawa Tengah.
Tetapi tidak hanya di Jawa Tengah, karena di tahun ini, di tahun 2003 ini.
Virus flu burung menyebar cepat hingga ke 51 kabupaten yang tersebar di 9 provinsi.
Tercatat saat itu jumlah unggas yang mati mencapai 4,7 juta ekor.
Lalu kita lihat peningkatan yang cukup signifikan di tahun dua.
Ada peningkatan pesat jumlah sebaran wilayah kasus flu burung terjadi pada tahun ini.
Bahkan jumlah unggas yang mati di tahun 2004 mencapai 8 juta ekor.
Jika di tahun sebelumnya tadi, di tahun 2003, hanya ada 9 provinsi yang terdampak.
Maka di tahun 2004 ini menjadi 16 provinsi.
Kasus terbanyak terjadi di Provinsi Jawa Barat, Jawa Timur, dan Lampung.
Dengan kematian unggas masing-masing wilayah lebih dari 1 juta ekor.
Lalu bagaimana di tahun 2000?
Jumlah di tahun 2004 yang tadi semakin memburuk alias bertambah sebaran wilayahnya di tahun 2015.
Di tahun ini wilayah penyebaran flu burung meluas hingga 23 provinsi.
Yang meliputi 151 kabupaten dan kota.
Bahkan yang sangat mengejutkan, jika sebelumnya virus ini hanya berdampak pada unggas.
Maka pada bulan Juni tahun 2005 ditemukan kasus flu burung pada manusia.
Untuk pertama kalinya di wilayah Tangerang, Banten.
Dan hingga Desember 2005 tercatat terjadi 14 kasus flu burung pada manusia.
Dan 9 di antaranya meninggal dunia.
Sementara itu data Kementerian Kesehatan mencatat dari tahun 2005 hingga 2000.
Atau tahun lalu terjadi 199 kasus flu burung dengan 167 kematian.
Jadi pada intinya Hera adalah kita harus waspada terhadap penyebaran virus flu burung ini.
Karena tidak hanya berdampak pada unggas saja, tetapi sudah membawa korban jiwa.
Sampai pada tahun 2005 seperti yang saya contohkan tadi.
Cukup banyak manusia menjadi korban dari kasus flu burung ini.
Ya Indra, memang kontak antara unggas dan manusia sudah terbukti memakan korban.
Sebaiknya kontak tersebut dihindarkan.
Kalau ada unggas yang mati mendadak, ada baiknya.
Kita segera melaporkan, Indra. Ya.